Kondisi anak sekarang memang perlu perawatan, jadi masih belum bisa dibawa ke Jakarta.
Sehingga nanti sore atau nanti siang ada yang pergi ke nyusul ke situ.
Walaupun masih di keluarga sih masih ada di situ sih. Di Surabaya. Di Surabaya.
Kalau hasil pemeriksaan dokter, CT scan segala macam tidak ada masalah.
Cuman nama anak-anak, anak kecil sok lah, karena apalagi di sini bengkak akan sakit gitu.